Data dari Sistem Informasi dan Komputerisasi Haji Terpadu atau Siskohat hingga 6 Juni pukul 00 waktu Indonesia Barat menunjukkan.
Anggota jemaah haji Indonesia dari 211 kelompok terbang pada gelombang pertama telah sampai di kota Madinah, Arab Saudi.
Adapun jumlah tersebut terdiri atas calon haji dari beberapa embarkasi atau asrama haji yang ada di Indonesia.
Jemaah dan petugas yang masuk asrama haji hari ini sejumlah 5.339 orang dengan rincian sebagai berikut.
Embarkasi Medan 360 orang, satu kelompok terbang.
Embarkasi Padang 393 orang, satu kelompok terbang.
Embarkasi Jakarta Pondok Gede 708.

Embarkasi Jakarta Bekasi 748 orang, dua kelompok terbang.
Embarkasi Solo 720 orang, dua kelompok terbang.
Embarkasi Surabaya 900 orang.

Terbang. Embarkasi Kertajati 374 orang.
Satu kelompok terbang.
Dan embarkasi Makassar 335 orang, satu kelompok terbang.
Jumlah anggota jemaah haji tahun ini memang meningkat.
Karena merupakan pelaksanaan ibadah haji pertama.
Tanpa pembatasan setelah terjadi pandemi.
Dan 17.680 anggota jemaah haji khusus akan diberangkatkan.
Yang menjadi tantangan bukan hanya jumlah,
Tetapi usia jemaah yang tidak dibatasi.
Bahkan yang tertua berusia 119 tahun.
Lebih dari 67 ribu anggota jemaah berusia di atas 65 tahun.
Per 6 Juni, 3 calon haji Indonesia wafat di Tanah Suci.
Sehingga total yang meninggal 19 orang.
Jemaah yang meninggal akan dimakamkan di Tanah Suci.
Orang jemaah haji Indonesia.
Kemudian di hari ke-15 ini.
Sudah ada 19 orang memang yang sudah wafat.
Dan 18 meninggal di Madinah.
Yang itu akan dimakamkan di Baqi ya.
Kemudian yang satu orang baru saja meninggal di Makkah. Gitu.
Kemudian yang meninggal itu memang beberapa.
Ada yang dari usia 46 juga ada, 49 ada.
memang juga ada yang di atas enam puluh lima tahun

Ada yang 69, ada yang 70, dan lain-lain.
Rata-rata juga ada sakit jantung.
Kemudian penyakit bawaan ya.
Penyakit bawaan yang dialami oleh jemaah kita.
Yang di Indonesia atau di tanah air.
Sudah sebenarnya mengalami sakit gitu.
Petugas mengimbau jemaah agar terus menjaga kesehatan.
Mengingat cuaca cukup panas di Tanah Suci.
Yaitu berkisar 28 hingga
Derajat Celcius.
Karena itu, jemaah khususnya warga lansia.
Diharapkan tidak memaksakan diri beribadah di luar ruangan.
Dan menyiapkan pelindung diri seperti alas kaki.
Payung, serta topi.
dan juga mengkonsumsi dua ratus ml air mineral per jam

Sandra Insana, Kuncoro Ragil, Jakarta.